Semacam bukan miskomunikasi ya, keterlambatan informasi karena perkembangan berlangsung begitu cepat.
Sehingga pemerintah begitu mendapat green light untuk memulangkan.
Saudara-saudara kita WNI dari Wuhan, RRT, itu langsung bekerja cepat dan memutuskan mengambil tempat.
Di Natuna yang dianggap tempat paling mudah, paling aman, dan dekat dengan instalasi militer.
Untuk dilakukan sesuatu dengan cepat. Nah, pahaman karena komunikasi dengan pemerintah daerah.
Dan rakyat Natuna agak terlambat, dan itu supaya dimaklumi karena bisa diikuti dari semua media massa.
Bahwa perkembangannya berlangsung dari menit ke menit, sehingga kita melakukan tindakan cepat.
Hari ini kita sudah bertemu menampung aspirasi teman-teman dari Natuna yang diwakili oleh.
Bapak Bupati Kesehatan Bapak Terawan itu akan berkantor di Natuna dan sebenarnya sudah mulai berkantor.
Cuma sekarang ditegaskan lagi sampai selesainya tugas yang istilah Pak Mendagri, Pak Tito Karnavian.
Tadi adalah operasi kemanusiaan. Kita merasa terhormat menurut kita Pak Mendagri mendapat tugas operasi kemanusiaan ini yang itu sebenarnya dipuji oleh masyarakat internasional karena Indonesia dinilai.
Paling cepat, akurat, dan tepat di dalam menangani masalah ini. Kemudian yang kedua, diharapkan masyarakat, pemerintah, dan tokoh pemuda di Natuna supaya sering mengecek informasi ke pusat. Kita punya posko-posko dan sebagainya.
Sebenarnya tidak ada apa-apa. Pemerintah menjamin bahwa penyelesaian pemulangan warga negara di Indonesia.
Di sana itu dilakukan dengan akurat, tidak membahayakan masyarakat Natuna, dan bahkan di samping menjamin secara resmi.
Bapak Menteri Kesehatan tadi mengatakan menjaminkan badannya, gitu, menjaminkan badannya untuk bertindak lebih dulu.
Dibandingkan dengan yang lain misalnya dalam menghadapi.